Buang jauh-jauh pemikiran bahwa lagu daerah itu ketinggalan zaman.
Di tangan musisi yang kreatif, lagu daerah bisa bertransformasi menjadi ciamik dan bernuansa modern.
Salah satu yang melakukannya adalah Rio Febrian.
Musisi yang namanya melejit di awal tahun 2000-an ini memberikan apresiasi terhadap lagu-lagu dari Indonesia Timur.
Ia mengadakan mini konser bertajuk Indonesia Timur di Mataku.
Itu tantangan sendiri buat kita, gua sendiri sama tim musisi gitu, sama band gua, untuk bisa bikin sesuatu yang light gitu.
Lagu daerah itu kan progresi chordnya tidak seperti biasa lagu-lagu pop yang kita bawain gitu.
Tapi gimana kemasnya untuk bisa teman-teman di sini yang nonton juga bisa nyanyi.
Tapi nggak berat, dibawain lebih pop gitu, yang dibawain lebih kekinian gitu.
Besarnya kecintaan Rio Febrian pada dunia tarik suara dan tanah air.
Membuat ia bermimpi untuk menggelar konser besar bersama para musisi lainnya dengan mengaransemen seluruh lagu-lagu daerah.
Selain Rio Febrian, musisi pop lain yang juga memberikan apresiasi terhadap lagu-lagu

Bahkan telah mengeluarkan 4 album yang berisikan lagu-lagu daerah nasional dengan aransemen khas mereka.
Perkembangan zaman memang membuat lagu-lagu daerah kalah populer dari lagu-lagu barat.
Namun sebagai musisi, baik Rio Febrian maupun Ten to Five merasa harus tetap melestarikan budaya seni Indonesia yang begitu kaya.
Prasidya Puspa, Jakarta.